Memasuki minggu kedua bulan Ramadan, pemesanan tiket kereta untuk mudik Lebaran terus bertambah.
Guna memenuhi kebutuhan masyarakat, PT KAI menyediakan sebanyak 1.513 perjalanan kereta.
Yang berangkat dari Jakarta menuju sejumlah daerah seperti Yogyakarta, Semarang, Solo, Blitar, Surabaya, dan Malang.
Demi melayani pemudik, PT KAI menambah 303 jadwal perjalanan kereta untuk berangkat dari Stasiun Gambir dan Stasiun Pasar Senen.
Kepala Humas PT KAI Daop 1 Jakarta Eva Chairunisa pada Senin siang mengungkapkan.
Berdasarkan data penjualan tiket, hingga kini tingkat okupansi penumpang sudah mencapai 85 hingga 97%.
Sehingga bagi para pengguna jasa yang baru akan melakukan pemesanan tiket,
Ini bisa langsung melakukan pemeriksaan ketersediaan tempat duduk melalui aplikasi KAI Akses.
Namun jika tidak tersedia, belum karena sudah dipesan sebelumnya.
Ini bisa menggunakan juga fitur connecting train atau bisa memilih alternatif.
Selain menambah jadwal keberangkatan kereta, PT KAI juga menambah sejumlah fasilitas di stasiun.
Mulai dari kursi tunggu, area ibadah, toilet, hingga arena bermain anak.
Sementara PT KAI Daop 8 Surabaya, tiket kereta api di masa angkutan Lebaran tahun ini.
Sudah terjual sebanyak 360.427 tiket atau 61% pada Senin.
Pada masa mudik tahun ini, Daop 8 Surabaya mengoperasikan 49 kereta api jarak jauh dan 8 kereta api tambahan.
Hingga kini kereta api paling banyak dipesan oleh penumpang di antaranya kereta api Airlangga, Pasundan, Sri Tanjung, dan Gumarang.
PT KAI Daop 2 Bandung gencar melakukan perbaikan rel kereta api di sejumlah titik di kawasan Cimahi, Jawa Barat.
Pada Senin, puluhan petugas melakukan perbaikan geometrik jalan rel kereta api.
Guna menghindari anjloknya kereta api.
ditargetkan penumpang yang berada di kawasan cimahi jawa barat

Selain itu, untuk arus mudik tahun ini, PT KAI Daop 2 Bandung juga akan melakukan penjagaan di daerah rawan longsor.
Tim Liputan CNN Indonesia.